Benson muda selalu ingin mengetahui arti namanya.
Jadi suatu hari, dalam perjalanan pulang dari pasar.
Dia bertanya kepada ayahnya.
Ya, kau tahu, Nak.
Namaku adalah Ben dan kau adalah anakku.
Benson tidak terlalu senang mengetahui hal itu.
Tetapi kemudian matanya menangkap sesuatu.
Dia melihat kostum pahlawan super di etalase toko.
Dan Benson menyukai pahlawan super.
Jauh di lubuk hatinya, dia ingin menjadi pahlawan.
Ayah, aku mau itu.
Ketika Benson sampai di rumah.
Dia langsung lari ke kamarnya bersemangat.
Untuk mencoba kostum.
Dan yang mengejutkan, itu sangat cocok untuknya.
Apa yang terjadi?
Benson, setelan super sekarang siap melayanimu.
Aku setelan yang kau kenakan.
Aku setelan dengan tubuh orang yang memakaiku.
Dan kemudian aku memberi mereka kemampuan manusia super.
Ini tidak terjadi.
Ini terjadi, Benson.
Jadi maksudmu aku bisa terbang ke udara?
Dan melintasi jalanan kota.
Ya, dan masih banyak lagi.
Aku menjalankan perintah.
Apa pun yang kau katakan, aku akan mewujudkannya.
Cukup katakan setelan super, diikuti dengan perintahmu.
Setelan super, ayo terbang.
Ya ampun!
Ini luar biasa.
Benson melayang di udara.
Mengamati kotanya seperti pahlawan super di buku komik.
Polisi telah mengepung daerah itu dari semua sisi.
Satu-satunya pilihanmu adalah kau keluar.
Apa yang terjadi?
Itu adalah perampokan.
Dan para perampok telah menyandera di dalam bank.
Aku harus apa?
Aku memberimu kekuatan.
Tetapi orang di dalam dirimu yang dapat menjadikannya super.
Baiklah, ayo pergi.
Kau tidak bisa memberitahu kami apa yang harus kami lakukan.
Penuhi tuntutan kami atau orang-orang di sini akan menderita.
Tidak dalam pengawasanku.
Dia seperti pahlawan super sekarang.
Melawan para perampok dan membuat mereka jatuh tak sadarkan diri.
Dia menyelamatkan kita.
Dia adalah pahlawan.
Ini dia, Pak.
Kau, kau siapa?
Dan segera, kepahlawanan Super Ben mencapai setiap telinga di kota.
Dia menyelamatkan orang dari bahaya, membantu polisi melacak preman yang paling dicari dan melawan penjahat.
Super Ben sekali lagi datang untuk menyelamatkan kota dengan menggagalkan pencurian besar.
Di sekolah, Benson akan melihat teman-temannya dan siswa lainnya kagum pada Super Ben. Dia menikmatinya secara diam-diam.
Aku berharap Superman adalah temanku.
Ya, aku juga.
Tapi agak jauh dari sekolahnya, kejahatan telah menemukan jalan ke lokasi setelan itu.
Ini adalah Razgoor, pria jahat yang telah mencari setelan super sepanjang hidupnya.
Sampai dia tahu di mana tempatnya.
Akhirnya, aku telah menunggu saat ini sepanjang hidupku.
Jadi ini adalah pemilik kostum super. Saatnya memainkan permainan kecil.
Rasgur datang dengan sebuah rencana dan keesokan harinya dia pindah ke lingkungan Benson.
Perlahan tapi pasti, dia berteman dengan keluarganya.
Dan dengan segera, dia menjadi dekat dengan Benson juga.
wow paman razgo kau suka berbicara
Paman Rasgur, kau suka buku komik juga?
Suka tidak, cinta iya.
Aku kecewa dengan akhirnya. Mengapa manusia api mengorbankan dirinya ke laut?
Karena itu hal yang benar untuk dilakukan.
Hari-hari berlalu dan Rasgur sekarang tahu bahwa dia telah memenangkan kepercayaan.
Dengarkan aku sekarang dan dengarkan baik baik.
Fajar.
tidak tidak tidak tidak
Keesokan harinya ketika Rasgur dan Benson sedang berjalan di taman.
Berikan isi dompetmu atau kami akan menyakitimu dan anak kecil ini.
Kau Super Ben?
Benson tersenyum. Dia tahu dia bisa mempercayainya.
Wow, bolehkah aku melihat kostumnya?
Ya, Tuan Rasgur.
Wow, pasti terasa luar biasa.
Kau tahu, aku selalu ingin menjadi pahlawan super.
Meskipun hanya sebentar.
Ah, aku hanya ingin tahu bagaimana rasanya menjadi salah satu pria di buku komik.
Aku tahu, Tuan Rasgur, aku dulu merasakan hal yang sama.
Ya, tapi aku rasa.
Tidak semua orang seberuntung itu.
Mengatakan itu, Rasgur menundukkan kepalanya dan mulai berjalan.
Karena Benson adalah orang yang baik hati, Benson merasa tersentuh dan merasa sedih untuknya.
Ini, jadilah pahlawan super selama beberapa menit. Aku akan menunggumu di sini.
Tapi baju ini tidak akan cocok untukku.
Itu cocok untuk siapa pun yang memakainya.
Kau bocah konyol, aku tahu segalanya tentang setelan ini.
Mata jahat Rasgur bersinar dan dia segera mengenakan setelan itu.
Saat itu juga dia mulai melayang di udara.
Rasgur, setelan super sekarang siap melayanimu.
Betapa bodohnya dirimu.
Setelan ini adalah apa yang telah aku cari sepanjang hidupku.
Aku seorang penjahat, sekarang penjahat super.
Aku telah mencari setelan ini selama bertahun-tahun dan akhirnya aku memilikinya.
Kembali ke kehidupan biasamu, manusia biasa.
Aku akan mengampuni hidupmu karena kau memberikan setelan ini.
Apa yang kau ingin lakukan?
Oh, tidak banyak. Aku hanya ingin mendominasi dunia.
Setelan super, terbang.
Tidak, oh, apa yang telah kulakukan?
Benson menyesali tindakannya, tetapi itu sudah terlambat.
Kembali ke kota, Rasgur mulai dengan perbuatan jahat.
Hentikan atau kami akan menembakmu.
Kalian semua akan tunduk padaku.
Aku, Rasgur, adalah penguasa baru kota ini.
Tidak ada wali kota, tidak ada pemerintah. Aku memerintah dan kalian akan mengabdi.
Kau tidak akan pernah menang. Super Ben akan datang untuk menyelamatkan kita.
Superman?
Tidak ada Super Ben lagi.
Lihat, aku punya kostumnya.
Dan orang yang punya setelan itu menjadi super.
Teror Rasgur tidak berhenti di kota itu.
Dia pindah ke kota berikutnya dan kemudian ke kota berikutnya.
Rencananya mendominasi dunia.
Rasgur tidak bisa dihentikan.
Tentara, angkatan laut, dan angkatan udara di seluruh dunia tidak dapat menghentikannya.
Dikatakan bahwa setelan itu adalah sumber dari semua kekuatannya.
Mengambilnya darinya adalah satu-satunya cara untuk mengakhiri kegilaan ini.
Tapi siapa? Siapa yang akan melakukannya? Siapa yang akan melawannya?
Dan selamatkan dunia dari murkanya.
Sementara itu, Benson yang sedih duduk di dekat jendelanya.
Mengutuk dirinya sendiri karena begitu.
Naif.
Ingatlah, Benson, aku memberimu kekuatan.
Tetapi orang di dalam dirimu yang dapat menjadikannya super.
Iya, itu dia.
Tiba-tiba, Benson melihat kekacauan baru kembali terjadi di jalanan.
Itu dia, dia kembali.
Aku melihat bahwa kau masih belum menerima dominasiku.
Kau tidak memberiku pilihan.
Jadi, Super Ben telah menggunakan tongkat dan batu sekarang.
Apakah itu Superman? Aku baru kali ini melihatnya.
Rasgur yang marah mengejar Benson dan mendapati dirinya berada di gudang yang kosong.
Di mana kau bersembunyi, tikus kecil?
Aku di sini.
Ya.
Maaf, aku di sini.
Kau selesai dengan.
Jika kau kutemukan, kau akan berakhir.
Kau tidak dapat menemukanku kecuali setelan super style ulang.
Setelan super setel ulang?
Menyetel ulang, ini mungkin membutuhkan waktu beberapa menit.
Tidak, tidak, tidak, berhenti. Setelan super berhenti.
Proses setel ulang sedang berlangsung. Mungkin perlu beberapa menit.
Waktumu habis, Rasgur.
Aku akan angkat tanganmu ke atas.
Setelan super, tembak sinar laser.
Setel ulang, mungkin perlu waktu beberapa menit.
Jangan bergerak sekarang!
Baik, tenang, santai. Aku akan melakukannya.
Polisi menangkap Rasgur dan melepaskan setelan itu.
Saat itu kerumunan telah berkumpul di gudang.
Ini seharusnya bukan milik siapa pun karena kita telah melihat bahaya yang ditimbulkan.
Jadi, Benson melakukan hal yang paling tidak terduga.
Dia membakar setelan itu.
Rasgur dibawa oleh polisi dan ditahan, dan orang-orang bersorak untuk Benson.
Johnson menjadi pahlawan super tanpa menggunakan setelan itu.
Membuktikan bahwa kau tidak membutuhkan kemampuan manusia super untuk melakukan sesuatu yang heroik.
Yang perlu kau lakukan adalah menggunakan diri manusiamu sepenuhnya.
Dan dunia akan melihat kau sebagai pahlawan super.
Kita memiliki kekuatan.
Terserah kita untuk menjadikannya super.
jangan lupa untuk berlangganan